Apa ubinya ada, Tante?
Ada, sebentar ya.
Ini aku datang, Ma.
nah aku denganku
tapi ga kebilangan
Enggak, sayang.
Mama kok ngomong kayak gitu?
Mama marah ya sama Poppy.
Kamu gak akan bisa jadi anak mama.
Kamu gak akan pernah.
Mama gak mau kecewa lagi.
Poppy mau jadi anak mama.
Obi lebih seneng tinggal sama mama daripada tinggal di jalanan.
Kalau kamu mau tinggal di sini.
Kamu gak boleh cari-cari kakak kamu lagi.
Kamu harus lupain mereka semua.
Dan gak boleh kembali lagi sama mereka.
Mulai hari ini.
Mama.
Ayah.
Aku harus cari cara supaya Mukti nggak kerja lagi di sini.
Udah dapet uang cicilannya?
Allah Maha Baik.
Saya seneng kok dengerinnya.
Oh iya, saya ke depan dulu ya.
Murti butuh uang buat cicilan apa?
Kok bisa sih dapat duit banyak?
oh uang gaji saat
Bu Ranti di mana ya?
Itu loh dia rumahnya di ujung jalan sana ada perumahan.
Ada masuk aja ke dalam.
Nah, nanti rumah yang paling besar itu rumahnya Bu Ranti, Dek.
Oh, gitu ya, Bu? Iya.
Assalamualaikum, Tante Ranti.
Apa ubinya ada, Tante?
Ada, sebentar.